Kita ke informasi yang lain, momen gerhana bulan total atau super blood moon.
Rabu malam dimanfaatkan Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika.
Untuk melakukan pemantauan di kawasan wisata Ancol, Jakarta Utara.
Ya, sementara itu BMKG memperingati masyarakat potensi banjir rob yang berlangsung hingga 29 Mei.
Sejak sore, sejumlah petugas BMKG mempersiapkan peralatan yang diperlukan.
Untuk memantau fenomena super blood moon.
Peralatan yang digunakan merupakan teleskop yang sama yang digunakan untuk memantau hilal.
Selain BMKG, warga masyarakat pengunjung Ancol pun juga sibuk mengabadikan momen langka ini.
Yang baru dapat diamati kembali di wilayah Indonesia pada tahun 2033 atau 12 tahun lagi.
Menurut Deputi Bidang Geofisika BMKG Muhammad Sadli,
Momen seperti ini jarang terjadi sehingga harus dimanfaatkan untuk mendapatkan data-data pengamatan.
Dan dapat disaksikan di seluruh wilayah Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Dengan waktu teramati yang berbeda-beda.
Hanya wilayah Papua yang dapat menyaksikan seluruh proses fase-fase gerhana.
Makin ke barat, wilayah Indonesia tidak semua fase dapat diamati.
Sekitar pukul 18.09 menit, gerhana bulan mulai terlihat memasuki awal fase total.
Dan mencapai puncaknya pada pukul 18.18 menit.
Hingga selesai akhir fase total pada pukul 18.28 menit.
Atau berlangsung selama 18 menit 44 detik.
Sementara itu, Kepala Pusat Meteorologi Maritim BMKG, Eko Prasetyo.
Menyampaikan fenomena super blood moon berpotensi menyebabkan banjir rob di 11 wilayah di Indonesia.
Antara tanggal 26 hingga 29 Mei mendatang.
Bahwa gerhana bulan total ini sangat menarik untuk disaksikan.
Karena bulan akan terlihat merah dalam ukuran yang besar.
Atau kita sebut dengan super blood moon.
Dan dapat disaksikan di seluruh wilayah.
Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Dengan waktu teramati yang berbeda-beda.
Hanya wilayah Papua yang dapat menyaksikan seluruh proses fase-fase gerhana.
Makin ke barat, wilayah Indonesia tidak semua fase dapat diamati.
BMKG menambahkan fenomena banjirop.
Akibat gravitasi bulan berpotensi kembali terjadi pada bulan Desember mendatang.
Arya Dita Utama, Maranatha Tampu Bolon, Jakarta.